Dan kalaupun iya, sebagai ibu aku gak apa-apa selama putraku bahagia.
Tapi gimana dengan Randy?
Meski bersikap biasa, tapi aku tahu hati Randy itu masih dipenuhi kesedihan.
Ini kalian mau ke mana?
Mas Al mau jalan pemeriksaan dulu sebentar.
Meskipun papa udah lihat kamu.
Seperti ini papa nggak.
Gak habis-habis bersyukur.
Sama Allah, alhamdulillah.
Lihat kalian berdua.
Kalau kamu lupa.
Selamat datang kembali ya.
Lebay banget sih.
ini heckin percaya gitu
Permisi, Pak, Bu.
Dulu ya.
Keajaiban sekali ya.
Sudah kembali lagi.
Walaupun masih dirawat di rumah sakit.
Aku juga bersyukur banget.
Kadang aku suka ngebayang.
Catherine bisa kembali lagi.
Ke tengah-tengah kita, Ma.
Kamu jangan ngomong gitu, Ren.
Ya intinya aku bukan gak ikhlas.
Tapi ini cuma kerinduan aku aja sama Catherine.
Al-Fatihah setiap hari jangan lupa.
Insya Allah kalau itu.
Aku pasti setiap hari doain Catherine.
Iya Tante, maaf ya aku pagi-pagi udah ke sini karena.
Aku boleh nggak mau nanya sama Adi?
Kabar tentangnya Mas Al.
Oh, boleh, boleh.
Itu kebetulan Randy juga lagi sarapan, Mbak.
Masuk yuk. Kasih tante.
Lagi Bel.
sudah sarapan mbak
Silahkan duduk.
Yaudah, kamu sarapan ya.
Nih yang banyak.
Makasih di.
Aduh Di, kamu tuh kenapa baik gini sih?
Aku sengaja ke sini karena.
Karena sampai sekarang juga aku belum berani nanya ke Mbak Andin atau chat Mbak Andin.
Soalnya aku nggak tahu juga kan kondisinya Mbak Andin sekarang itu gimana dan.
Pastinya juga Mbak Andin masih sibuk ngurus ini itu.
Ya, tapi kan kamu bisa juga.
Iya sih, semalam juga pengennya gitu, cuman aku pikir-pikir lagi.
Nggak enak ah.
Kayaknya kamu capek, kamu pastikan juga mau istirahat.
Jadi aku putusin kayak ya udah pagi ini aja aku ke sininya.
Ya, untuk kondisi Pak Al alhamdulillah lancar dan semakin baik sih.
Semuanya normal normal aja.
Dan kalau memang semuanya baik.
Insya Allah hari ini Pak Al akan pulang dari rumah sakit.
Makanya setelah ini aku mau ke rumah sakit dulu.
Alhamdulillah ya, Ren.
Semua orang berdoa untuk Pak Aldebaran.
Dan dikabulkan oleh Allah.
Ya.
Iya, kalau gitu aku boleh ikut kan, Di?
Aku nggak sengaja, maaf ya, Tante. Apa?
Tapi kalau memang kamu mau ikut, yaudah bareng saya aja ke sana.
Cuman kerjaan kamu gimana? Kamu gak lagi sibuk?
Aman. Kalau kerjaan aku tadi juga aku udah sounding ke orang kantor.
Hari ini longgar kok.
Jadi aku bisa ikut kan, Di?
Boleh, boleh. Ikut aja nanti sama Randy, gak apa-apa, Mbak.
Ya udah sekarang.
Ada yang aneh dari sikapnya Mbak Bella ini.
Apa Mbak Bella kembali cinta sama Randy yo?
Dan kalaupun iya, sebagai ibu aku gak apa-apa selama putraku bahagia.
Tapi gimana dengan Randy?
Meski bersikap biasa.
Tapi aku tahu hati Randy itu masih dipenuhi kesedihan.
Soal.
Yang kemarin.
tentang mbak bella
Telepon.
tentang mbak bella
tentang mbak bella
California.
Itu.
tentang mbak bella
tentang mbak bella
tentang mbak bella
tentang mbak bella
soal yang kemarin di telpon
Kamu sih.
Kamu ngapain?

Coba cari tahu soal pendonor mama kamu yang gagal.
Sebelumnya aku minta maaf ya.
Tapi semenjak kita ke makam mama kamu waktu itu.
Aku tuh ngeliat sifatnya Tante Rosa agak aneh.
Ya aneh aja aku ngelihat ekspresi dia setiap kita ngebahas mama kamu.
Itu selalu nggak tenang.
Atau mungkin setiap kali kita bahas mama.
Ya, Tante Rosa jadi kangen.
Jadi keinget lagi momen-momen sama mama.
Makanya dia kelihatan agak-agak gelisah atau canggung gitu.
Atau mungkin juga Tante Rosa itu tahu.
Kenapa sebenarnya mama kamu tuh nggak jadi dapat donor ginjal.
Tapi Tante Rosa nggak cerita.
tante rosa itu tau
tante rosa itu tau
tante rosa itu tau
Apa aku keluarin buku harian yang dirobek Tante Rosa ya?
Bentar lagi papa pulang ya.
Pak Al.
Selamat datang kembali, Pak.
Riza ini orang kepercayaan kamu, Mas.
Jadi Riza ini kalau misalkan ada apa-apa.
Dia selalu jagain aku sama anak anak.
Selagi kamu gak ada.
Kita dapetin Riza dari Angga.
Kamu percaya banget sama Angga dulu.
Pelan-pelan ya. Maaf. Pelan-pelan ya. Aku terlalu.
Tuh, Din, kamu udah lama kan gak digituin sama Al?
Lihat mukanya Andin.
Merahlah pipi.